Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti mengaku tidak ambil pusing namanya disebut oleh Ketua Umum P3 Romahurmuziy.
Sebagai bakal calon wakil Presiden Jokowi. Namun ia bersyukur jika memang namanya masuk dalam daftar itu.
Saya sudah bilang Romi itu teman SMA itu.
Jadi nggak benar ya?
Iya, dia nggak enak nggak masuk ke nama teman SMA.
Tapi tanggapannya masuk daftar cawapres gimana, Mas? Iya.
Tanggapannya masuk daftar.
Ya syukur, berarti dilihat. Tapi itu kata Romi saja.
Ada keinginan untuk jadi cawapres, Bu? Jadi wapres.
Jadi presiden itu bukan soal keinginan, harus mampu.
Dan koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati di Jakarta. Selamat malam.
Indonesia ada beberapa nama menteri Presiden Jokowi yang sering disebut-sebut masuk dalam daftar cawapres Jokowi.
Bagaimana sebenarnya dinamika di kalangan istana mungkin teman-teman?
Sering berinteraksi dengan para menteri itu?
Ya, Putri, bahwasannya memang nama-nama yang digadang-gadang masuk dalam bursa cawapres tersebut.
Akhirnya memang tidak mau berkomentar lebih dalam mengenai nama-nama yang beredar ketika pada saat diungkapkan oleh Ketua Umum P3.
Romi yang menyatakan bahwasannya ada sejumlah nama menteri.
Misalnya sebut saja Menteri Susi Pudjiastuti.
Lagi kemudian Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dan juga Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto yang masuk dalam nama-nama siapa-siapa saja.
Digadang-gadang menjadi calon wakil presiden yang pendamping dari Presiden Joko Widodo.
Semuanya agak berkomentar, Putri.
Tetapi memang kalau misalnya kita melihat tadi yang disampaikan oleh Menteri Susi.
Mengatakan agak sedikit berkelakar bahwasannya itu bisa-bisanya saja apa yang dilakukan oleh Romi tersebut.
Tetapi memang kalau misalnya kita melihat memang sejauh ini, Putri,
Nama yang diungkapkan oleh Ketua Umum P3.
Romahurmuziy ataupun Romi menyatakan bahwasannya ini juga atas permintaan dari Presiden Joko Widodo.
Untuk bisa mengukur pasar.
Mengukur apakah memang nama-nama ini.
Diterima oleh masyarakat atau tidak.
Paling tidak ketika nama-nama ini akhirnya diungkap oleh Romi tersebut.
Bisa menjadi sebuah pertimbangan Presiden Joko Widodo.
Untuk bisa memutuskan siapa kira-kira nama-nama yang akan masuk.
Ataupun menjadi pendampingnya di Pilpres 2019 nanti.
Kalau misalnya kita melihat juga Putri, bahwasannya memang itu disampaikan oleh Romi.
Tetapi di beberapa kesempatan juga Presiden Joko Widodo menyebutkan.
Memberikan sinyal-sinyal seperti misalnya nama Menteri Perindustrian Airlangga menyatakan.
Memang ada nama Airlangga di dalam bursa cawapres.
Tetapi itu memang 10 nama.
Lalu kemudian Presiden Joko Widodo mengatakan bahwasannya dari 10 nama.
Lalu kemudian mengerucut menjadi 5 nama.
Apakah sekarang posisinya sudah lebih mengerucut lagi, Putri?
Ini yang memang sejauh ini para pihak istana maupun Presiden Joko Widodo.
Mengatakan masih tetap bungkam mengenai nama tersebut.
Karena sejauh ini masih terus digodok.
Presiden Joko Widodo ataupun Sekretaris Kabinet Pramono Anung mengatakan bahwasannya.
Parpol-parpol atau nama-nama menteri.
Yang masuk dalam radar ataupun bursa cawapres.
Paling tidak harus bisa diterima oleh semua parpol pendukung dari Presiden Jokowi.
Dan dipastikan ataupun diprediksi, Putri.
Kira-kira kalau misalnya ada pendaftaran kan dari tanggal 4 hingga 10 Agustus mendatang.
Diprediksi kira-kira sekitar nantinya mungkin sekitar akhir-akhir pendaftaran.
Ataupun masa pendaftaran ditutup.
Barulah Presiden Joko Widodo mendeklarasikan siapa pasangannya.
Lalu kemudian nanti akan diikuti juga proses dari deklarasi.
Lalu kemudian nanti akan.
Menuju ke KPU untuk mendaftarkan diri.
Sebagai pasangan yang akan berlaga di Pilpres 2019 nanti.
Ini Putri, seperti yang saya sampaikan sebelum ini.
Kita akan melihat bagaimana.
Dinamikanya masih terus berlangsung, Putri.
Kalau mungkin kemarin-kemarin masih kemudian menjadi hangat.
Nanti kita akan menuju kehangatan ataupun panasnya lagi suasana.
Karena kalau kita melihat bahwasannya memang sejauh ini.
Memang sejumlah pihak mengatakan.
Bahwasannya bisa juga kenapa Presiden Joko Widodo masih menyimpan nama cawapres ini.
Karena juga masih menunggu dari siapa lawan main di Pilpres 2019 nanti.
Karena kalau misalnya kita lihat ibaratkan Putri,
Kalau kita menjelang Asian Games saat ini.
Putri, bahwasannya kalau kita bermain sepak bola.
Presiden Joko Widodo sudah melakukan pemanasan di lapangan GBK.
Sementara dia belum mengetahui siapa lawan yang akan.
Sehingga memang masih terus disimpan.
Siapa nama-nama cawapres tersebut.
Bisa jadi juga sejauh ini memang Ketua Umum Partai Gerindra.
Yakni Prabowo Subianto masih terus melakukan konsolidasi.
Apakah dia akan memutuskan sebagai kingmaker?
Ataupun nanti akan menjadi lawan dari Presiden Joko Widodo di Pilpres 2019 nanti.
Nesya, itu dari sisi Joko Widodo.
Bagaimana dengan dari sisi para menteri yang namanya disebut?
Dalam bursa cawapres Jokowi.
Misalnya Ibu Susi.
Kemudian Bu Sri Mulyani.
Dan juga ada Erlangga Hartarto.
Bagaimana gestur mereka ketika
Mungkin teman-teman wartawan istana menanyakan.
Kesiapan mereka jika terpilih.
Menjadi bakal cawapres Jokowi?
Ya, Putri, memang ada yang menarik.
Kalau misalnya Ibu Susi menyampaikan dengan cara yang berkelakar.
Seperti yang disampaikan oleh Bu Susi tadi.
Bahwasannya ketika ditanyakan bahwa.
Ini soal presiden ataupun menjadi seorang pemimpin di Indonesia.
Bukan hanya seorang keinginan.
Tetapi oleh soal kemampuan yang kemudian bisa dipilih oleh masyarakat.
Lalu kemudian bisa dipilih oleh masyarakat.
Tetapi menteri lain.
Seperti Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Enggan berkomentar terkait mengenai pencalonannya ini.
Sementara kalau misalnya Menteri Perindustrian.
Airlangga Hartarto.
Lebih karena memang Airlangga merupakan juga ketua umum Partai Golkar.
Sehingga ketika disampaikan juga.
Bisa mewakili dari apa yang terjadi di tubuh Partai Golkar.
Bahwasannya Airlangga menyatakan.
Keputusan tersebut diserahkan kembali oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk bisa melihat, mempertimbangkan.
Nama-nama yang akan dipilih oleh Joko Widodo.
Tapi memang dari nama-nama menteri.
Yang masuk ataupun disebut-sebut.
Sebagai cawapres Jokowi.
Menyatakan bahwa sejauh ini.
Paling tidak fokus pada pekerjaan yang mereka lakukan.
Karena ini tinggal satu tahun terakhir, Putri.
Adalah masa akhir para menteri kabinet kerja.
Maka saat ini adalah saat yang tepat.
Untuk bisa akhir-akhir.
Harus bisa menjalankan program pemerintah.
Yang sudah direncanakan sebelumnya.
Baik, terima kasih Nesya Megawati.
Dari Istana Bogor, Jawa Barat.